Mereka sudah kelaparan.
Kayak pernah kenal.
Ini bener, Sam?
Ini jangan-jangan Nah.
Aku tidak akan mengampunimu.
Yep.
Semangat, Mas Said, semangat.
Enak aja jadi patung.
Bocah tua nakal.
Makanya jangan nakal.
Tuh, sekarang jadi batu.
Buat wajahku kembali bagus.
Semakin banyak orang yang akan datang ke sini.
Dasar perusak keluarga orang.
Gara-gara kamu, istriku meninggalkanku.
Gara-gara susuk kamu itu, makanya orang banyak yang naksir sama istriku.
Dan istriku sekarang meninggalkanku.
Tejo, Tejo, itu salahmu sendiri.
Hei, kenapa kau tidak mau pasang susuk padaku?
Masya Allah, Tejo.
Ini semua perbuatan Ki Joko, Tuan.
Sebentar saya obatin ya.
Terima kasih, Tuan.
Sudah agak baik kan?
Saya harus bagaimana, Tuan?
Sedangkan istriku saja sudah tidak peduli sama saya.
Apa yang harus saya lakukan, Tuhan?
Kasih orang bunuh diri ya Allah.
Hanya kepada Engkau hamba memohon.
Mudahkanlah syiar hamba ini, ya Allah.
Berilah petunjuk kepada orang-orang kampung di sini.
Supaya mereka sadar.
Bahwa tidak ada kekuatan.
Yang bisa mereka jadikan tumpuan selain Engkau, ya Allah.
Mereka sudah kelaparan.

Harta ini akan jadi milik mereka.
Mau apa kalian?
Kembalikan uang kami.
Iya, bukannya menolak bencana, malah kami mendapat bencana.
Betul, kami semua kelaparan.
Itu bukan urusanku.
Itu salah kalian sendiri.
Kenapa kalian percaya dengan ramalan?
Kembalikan uang mereka.
Ini sudah jadi milikku.
Kamu sudah menipu mereka.
Mereka sekarang sedang kelaparan.
Itu bukan urusan kamu.
Bagikan kepada semua warga dengan adil.
Terima kasih.
Sunan.
Ini peringatan untuk kalian semua.
Jangan pernah percaya dengan ramalan.
Karena semua itu.
Sudah digariskan oleh Allah.
Katanya Tole ada di sini.
Tapi ke mana dia ya?
Sampai jumpa.